sudah mengenal dua binatang yang menjadi maskot pon kali ini
Pertanyaannya, apakah
Warga sudah mengenal.
Tapi tahu nggak maskot PON ini siapa namanya dan binatang apa? Ayo. Nggak tahu, Mas. Nebak deh, Bu. Ini kira-kira binatang.
tapi ini kayak cendrawasi sih
Dua maskot PON Papua ini adalah
Dua hewan khas Papua.
Yaitu kanguru pohon dan burung cendrawasih.
Sebagai satwa asal Australia.
Kanguru pohon juga ada di Papua.
Kangpo memiliki hiasan.
Berwarna kuning kemasan di bagian pipi.
leher, dan kakinya.
Hingga sering dijuluki mantel emas.
Kangpo juga menggunakan ikat kepala.
Dengan bentuk rumbai sebagai bentuk.
Keagungan kaum laki-laki.
Sementara rumbai dengan ukiran khas Papua.
Di pinggang melambangkan sambutan hangat.
Selain itu, mahkota yang dipakai.
Merupakan gambaran puncak Jayawijaya.
Sementara Drawa adalah burung cendrawasih ekor emas.
Yang mengenakan kalung tali merah putih.
Yang melambangkan kebersamaan.
Dalam bingkai NKRI.
Warna asli cendrawasih melambangkan semangat.
Kehangatan, dan kegembiraan tanah Papua.
Nah, sekarang Anda sudah kenal dan tahu kan?
Dua maskot PON di Papua tahun ini.